Tapi mungkin informasinya bahwa nanti dia akan menendang tendangan penalti.
Kepulauan Tanimbar adalah sebuah kabupaten di Provinsi Maluku.
Kita komunikasikan dari awal.